Ya, Indra, Anda pernah membayangkan jika hewan kesayangan Anda bisa mengunggah semua aktivitasnya ke media sosial?
Nggak kalah ini manusia begitu ya. Ternyata teknologi tersebut sudah ada dan dapat digunakan.
The Posting Tail membuat anjing peliharaan Anda dapat mengunggah segala aktivitasnya di media sosial.
The Posting Tail memiliki sebuah sensor yang ditempatkan pada bagian ekor.
Dan sensor kemudian mengirimkan sinyal ke kamera pada perangkat.
Sensor ini mampu membaca pergerakan ekor anjing Anda.
Wow, hasil jepretan kamera ini langsung diunggah secara otomatis ke akun sosial media peliharaan Anda.
Selain itu, The Posting Tail juga dilengkapi dengan GPS agar Anda tahu di mana keberadaan peliharaan kesayangan Anda.